Jelang kembali beroperasi pada 15 Juni, sejumlah pusat perbelanjaan di Jakarta siap menyambut pengunjung sesuai dengan protokol kesehatan yang ada.
Seperti yang dilakukan pusat perbelanjaan Senayan City, Jakarta Pusat.
Mulai masuk ke area parkir, pengunjung tak perlu menyentuh tombol tiket.
Hanya dengan melambaikan tangan dekat area tombol, secara otomatis tiket akan keluar dengan sendirinya.
Inilah touchless experience atau pengalaman minim sentuh yang ditawarkan bagi para pengunjung.
Fasilitas terbaru yang dihadirkan disebut pihak manajemen sebagai tindakan preventif untuk menekan penyebaran COVID-19 di area yang sering disentuh.
Semua prosedur dan protokol kesehatan sudah kita lakukan.
Untuk apa? Untuk memberi kenyamanan kepada seluruh pengunjung yang ada di sini.
Karena banyak sekali public area yang sentuh yang mungkin membuat customer atau pengunjung itu tidak nyaman.
Saat masuk area mall, terlebih dahulu saya melalui bilik disinfektan yang baru dapat berfungsi ketika pedal di bagian bawahnya diinjak.
Lanjut masuk ke area dalam.
Pengunjung akan melalui detektor berupa kamera otomatis.
Dapat mengukur suhu tubuh.
Fasilitas lift juga menggunakan sensor otomatis.
Tanpa menyentuh tombol, saya dapat memilih menggunakan lift untuk naik atau turun.
Hand sanitizer yang tersedia juga menggunakan sensor otomatis.
Jika menggunakan eskalator, ada juga ketentuannya.
Yakni harus berjarak minimal dua anak tangga antar pengguna dan upayakan tak menyentuh bagian karet pegangannya.
Nantinya pengunjung juga dapat memanfaatkan fasilitas UVC sterilizer untuk mensterilkan tas belanjaan ataupun tas pribadi.
Hal yang sama juga dilakukan oleh pengelola Mall Plaza Indonesia di kawasan Jakarta Pusat.
Melalui laman YouTube resminya, mereka mensosialisasikan aturan baru sesuai protokol kesehatan dalam berbelanja.
Mulai dari penerapan Safe Access Pass sebelum memasuki area mall dengan menggunakan QR Code,
Penerapan physical distancing, hingga pembatasan jumlah pengunjung.
Tim Liputan CNN Indonesia.